Tanyakan ke Bobi Nasution langsung.
Tanyakan ke Bobi Nasution langsung.
Karena sudah menjadi orang tua.
Sudah dewasa, tanggung jawabnya, kemandiriannya ada di dia.
Jadi tanyakan langsung ke yang bersangkutan.
Ketua Umum Partai Golkar terang-terangan meminta jatah 5 menteri.
Kepada Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Jika terpilih sebagai presiden dan wakil presiden berikutnya.
Pernyataan Airlangga Hartarto ini bukan tanpa alasan.
Airlangga menilai Golkar cukup memiliki kontribusi besar.
Dalam memenangkan Prabowo Gibran.
Golkarlah yang pertama kali mendeklarasikan putra Presiden Joko Widodo.
Gibran Rakabuming Raka untuk menjadi cawapres.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia menjelaskan,
Pernyataan Airlangga menurutnya dalam penyusunan kabinet.
Akan melibatkan koalisi parpol pendukung.
Termasuk kemungkinan besar sudah ada pembicaraan.
Antara Airlangga dengan Prabowo Subianto.
Erlangga sebetulnya juga mungkin sudah pernah bicara ya.
Sudah pernah bicara dengan Pak Prabowo.
Nah, yang isi pembicaranya itu ya cuma Pak Erlangga dan.
Atau kalau ada orang yang apa, kalau ada yang berikutnya yang tahu adalah.
Nah, jadi saya kira apa namanya.
Apa yang disampaikan Pak Erlangga itu mungkin ya.
Dugaan saya sudah pernah ada pembicaraan.
Antara ketua umum kami Pak Erlangga dengan Pak Prabowo.
Sementara menanggapi adanya permintaan menteri dari Golkar,
Sufmi Dasco Ahmad, Ketua Harian DPP Partai Gerindra menyatakan,
Jatah menteri berapapun, itu kita lihat dari kinerja dan dukungan pada waktu Pilpres.
Mungkin bisa lebih atau malah sebaliknya.
Permintaan jatah menteri itu terjadi di saat rekapitulasi hasil suara pemilu oleh KPU masih berlangsung.
Hari Minggu kemarin, KPU melanjutkan proses rekapitulasi suara.
Dengan demikian, KPU sudah menyelesaikan rekapitulasi suara pemilu untuk

Selanjutnya, rekapitulasi KPU akan merampungkan rekapitulasi suara.
Untuk 5 provinsi yakni Jawa Barat, Maluku, Papua, Papua Pegunungan, dan Papua Barat Daya.
Hasilnya sementara, Prabowo Gibran unggul di 31 provinsi di Indonesia.
Saudara, rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 masih berlangsung.
Capres dan cawapres terpilih juga belum ditentukan.
Meski hasil sementara saat ini pasangan 02 Prabowo Gibran unggul,
Namun Ketua Umum Partai Golkar di hadapan kadernya sudah meminta jatah lima atau jatah minimal lima menteri pada Prabowo Gibran jika terpilih.
Lalu benarkah sudah ada pembicaraan bagi-bagi jatah menteri di internal Koalisi Indonesia Maju?
Dan bagaimana pula kemudian analisa politiknya?
Pagi ini kita akan bahas dengan sejumlah narasumber, di antaranya ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra,
Kemudian juga ada Ketua DPP Partai Amanat Nasional, ada Bung Saleh Daulay.
Kemudian juga ada pakar politik dari Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Mas Umam, selamat pagi, Assalamualaikum.
Pagi, waalaikumsalam Mbak Adisti, Bang Saleh. Iya.
Bung Daulay dan juga Mas Umam nanti juga akan segera bergabung bersama kami.
Sebenarnya ini kami juga sudah berupaya untuk
Mengundang perwakilan dari Partai Golkar, tapi masih belum mendapatkan respon.
Tapi tidak apa, kita ke Bung Daulay dulu.
Bung Daulay, ini Pak Erlangga mengatakan kalau komposisinya 25% kalau tidak salah.
Ya minimal-minimal 5 kursi menteri.
Nah, Anda yang berada dalam koalisi sudah mendampingi Pak Prabowo 3 kali pada saat itu.
Partai Amanat Nasional, responnya seperti apa?
Ya, pertama sebetulnya kalau Partai Amanat Nasional itu diperintah untuk konsen dalam rangka mengawal rekapitulasi perhitungan suara pemilu.
Baik pilpres maupun pileg, mulai dari kabupaten, provinsi sampai ke pusat.
Nah, karena itu ini pekerjaan sebetulnya bukan pekerjaan mudah ya untuk melakukan pengawalan terhadap rekapitulasi.
Karena kalau misalnya ya belum pernah ikut mengawal seperti ini mungkin nggak bisa.
Membayangkan ya bahwa setiap TPS itu di seluruh daerah kabupaten kota itu harus dikawal.
Contoh misalnya di tempat saya di Dapil 2 Sumatera Utara itu ada 19 kabupaten kota.
Dan sampai ke Nias ya, itu kan luas sekali.
Itu kami harus betul betul mengawalnya dan harus mendapatkan C1-nya gitu sebagai bukti bagaimana kita memperoleh suara.
Dipertanggungjawabkan untuk penetapan hasil pemilu ke depan.
Nah, karena itulah maka tentu kami belum berbicara dan membicarakan terkait dengan komposisi di kabinet itu.
Dan karena itu tentu kita berharap bahwa pembicaraan terkait dengan komposisi kabinet ini akan dilakukan nanti setelah penetapan hasil.
Dan kalaupun misalnya sudah ditetapkan hasil itu.
Bukan serta merta bahwa pekerjaannya sudah selesai.
Sebab kalau kita lihat dari dinamika yang ada, masih ada urusan dengan gugatan penyelenggaraan pemilu.
Yang mungkin akan dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Karena itu tentu kita juga akan menunggu proses itu semua gitu.
Karena kita ingin bahwa pembicaraan tentang kekuasaan ini itu bisa diselesaikan atau bisa dilakukan.
Setelah hasilnya betul-betul kita peroleh.
Dan tidak ada lagi katakanlah persengketaan ya terkait dengan hasil pemilu itu.
Barulah nanti di situ kita dibolehkan untuk berbicara.
Kemudian soal misalnya penentuan berapa banyak masing masing partai politik dalam koalisi yang untuk mendapatkan jatah kursi di kabinet.
Saya kira penentuannya kan banyak aspek itu.
Bukan hanya didasarkan pada jumlah.
Perolehan kursi pada pileg misalnya seperti itu.
Karena besar kecilnya jumlah suara di parlemen itu.
Itu mungkin sangat bermanfaat dan sangat efisien ya kalau dimanfaatkan secara bersama sama dalam bentuk koalisi.
Karena partai besar sekalipun itu tidak bisa menapikan partai partai yang menengah.
Ataupun partai partai yang selama ini sudah ikut mendukung.
Kami juga menjelaskan bahwa kedekatan Partai Amanat Nasional dengan Pak Prabowo dan Gerindra saya kira sudah tidak bisa diragukan ya.
Sebab kita mengikuti pemilu ini atau pilpres ini sudah tiga kali.
Dan yang ketiga ini kita benar-benar berjuang.
Tidak pernah kita meragukan bahwa Pak Prabowo akan menjadi presiden.
Jadi selama 3 kali pemilu suka dukanya kita ikut bersama dengan Pak Prabowo.
Nah, karena itu tentu atas dasar ini ya Partai Amanat Nasional merasa bahwa Pak Prabowo akan memberikan keputusan terbaik terkait dengan komposisi kabinet itu nanti.
Tapi begini, Bung Saleh.
Anda khawatir nggak sih kalau rekan koalisi Anda, PAN saja mengatakan kita masih fokus rekapitulasi, nanti akan ada gugatan ke MK misalkan atau sengketa pilpres seperti itu.
Tapi Partai Golkar kemudian sudah ada keluar ucapan seperti itu.
Ya, tidak ada yang perlu dikhawatirkan kan sebetulnya.
Karena sejak awal kita bersama untuk mengusung Pak Prabowo ini kan memang sudah ada kesepakatan untuk tetap bersama.
Yang paling utama itu kan sebetulnya tidak ada yang ditinggalkan sama sekali gitu dalam konteks ini.
Maka karena itu kalaupun ada misalnya pernyataan seperti itu ya saya kira itu bagian dari dinamika.
Politik saja di internal ini dan.
Dan mungkin saja Pak Erlangga juga mungkin didesak untuk ditanya sama wartawan, tiba-tiba muncul jawaban seperti itu.
Jadi karena itu kami tidak pernah merasa khawatir.
Sampai hari ini ketua umum kami Pak Zulkifli Hasan itu terbuka sekali untuk bicara dengan Pak Prabowo.
Bahkan dalam kesempatan tertentu malah Pak Prabowo mengundang beliau untuk bicara.
Dan saya kira pembicaraannya juga belum terkait dengan kabinet ya.
Paling mungkin terkait dengan gugatan gugatan.
Jadi soal gugatan dan persengketaan perselisihan penetapan hasil pemilu ini sebetulnya tidak mudah.
Ini kan pemilu kita ini paling unik di dunia ya.
Pertama, kita koalisi untuk bersama sama mengusung capres dan cawapres.
Bersama sama kami ada Partai Gerindra, Golkar, PAN dan Demokrat.
Dan ditambah dengan partai-partai koalisi lain.
Dan itu semua kita kerjasamakan.
Kita semua sepakat untuk memperjuangkan habis-habisan.
Uniknya di dalam pileg ini kita beda.
Jadi kita tetap bersaing, berkompetisi antara kita dengan Partai Gerindra, Partai Golkar, Partai Demokrat, partai yang lain begitu.
Sehingga dengan demikian, karena ada keunikan ini maka masing masing tetap harus menjaga suara pilpresnya.
Supaya tetap tidak ada gangguan dalam hal ini.
Kemudian suara pileg masing masing yang diperoleh partai partai ini juga harus dijaga.
Jadi tidak ada yang dikurangi dan sudah tidak ada yang dicurangi.
Nah, jangan dikira kami tidak merasa dicurangi.
Partai Amanat Nasional nanti juga termasuk partai yang akan melakukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Karena dari hasil pantauan kami sendiri itu ada, itu loh.
Soal pembicaraan kursi kabinet ini saya kira ya belum menjadi prioritas lah untuk sementara ini.
Yang mau menyatakan misalnya soal kursi itu ya silakan ya.
Tapi bagi PAN ini belum menjadi bagian prioritas untuk dibicarakan begitu.
Oke, selaku sahabat lama begitu dari partai atau dari Pak Prabowo yang sudah 3 kali begitu Partai Amanat Nasional.
Yakin betul Pak Prabowo nanti akan memberikan keputusan terbaiknya.
Begitu kalau kata Bung Saleh.
Sebenarnya Mas Habib, ini kalau melihat Pak Erlangga mengatakan soal komposisi.
Kemudian sempat disinggung soal jatah menteri.
Memang di Koalisi Indonesia Maju sudah dibahas di elit parpolnya atau seperti apa sebenarnya, Mas Habib?
Ya, sebagaimana disampaikan oleh beberapa rekan saya bahwa saat ini tentu belum dibahas secara resmi soal posisi kabinet.
Karena kan memang waktunya masih cukup lama.
Pelantikan presiden itu baru tanggal 20 Oktober.
Setelah itu ada waktu kalau nggak salah sekitar 4 mingguan bagi presiden terpilih untuk mengumumkan kabinetnya.
Nah, itu yang berarti sekitar 7 bulan lagi setidaknya baru akan ditentukan kabinetnya.
Nah, kalau kita mengacu kepada track record ya Pak Prabowo.
Dalam konteks berbagi lah istilahnya.
Pak Prabowo itu dikenal sangat fair dan bahkan sangat besar hati ketika dalam momen momen tersebut.
Kita ingat misalnya yang paling gampang diingat itu ketika koalisi merah putih.
Waktu itu kami ada saudara kami dari PAN juga ya, Golkar.
Ada penentuan alat kelengkapan dewan.
Kita ingat waktu itu ya kita sangat fair.
Karena kan Golkar sudah dapat DPR RI.
Nah, pantes pantasnya memang waktu itu Partai Gerindra.
Tapi kebesaran hati Pak Prabowo meminta Pak Ahmad Muzani untuk mengalah dan memberikan kursi ketua MPR kepada Bang Zulkifli Hasan.
Begitu juga terkait posisi puluhan alat kelengkapan dewan.
Pak Prabowo sering kali diminta, apa namanya, meminta kader-kadernya udah ngalah dulu untuk rekan satu koalisi kita.
Bahkan ketika beliau dulu juga di ini.
Apa di militer saya mendengar ya.
Cerita cerita lah ya soal rekam jejak Pak Prabowo itu yang memang amat murah hati dalam berbagi dengan rekan rekannya ya, sahabatnya.
Nah, jadi kalau di koalisi ini saya yakin ya.
Yang saat ini koalisi apa namanya Indonesia Maju.
Ada pihak yang ditinggalkan dan tidak akan ada pihak yang kecewa nantinya.
Terhadap penentuan posisi posisi baik di kabinet maupun di luar kabinet.
Kami menamakannya apa namanya berbagi tugas lah.
Dalam pembagian tugas itu saya hakul yakin teman-teman yang apalagi PAN, Golkar juga sudah lama ya.
Koalisi dan kami bersahabat dan kami paham sekali tidak akan ada yang dikecewakan.
Oleh Pak Prabowo Subianto.
Tapi begini, ketua umum partai politik ini memang sudah membahas sampai sedetail itukah soal pembagian-pembagian kursi?
Atau memang nanti saja begitu sampai tadi Anda sebut Mas Habib 7 bulan lagi?
Ya, saya pikir ya kalau di antara para bos kami mungkin garis besarnya sejak awal koalisi ancar ancarnya sudah ada lah.
Tapi untuk lebih detail pasti kan nanti kan kita bicara juga soal nomenklatur.
Atur kementerian kan, itu apakah bertahan seperti saat ini, apakah perlu ada perbaikan, itu juga kan nanti dibicarakan detailnya.
Jadi secara prinsip, prinsip prinsip besar mungkin sudah ada kesepakatan di antara beliau beliau.
Tetapi yang detail-detailnya nanti dibicarakan dan dilaksanakan setelah tiba waktunya itu yang sekitar mungkin ya 6 sampai 7 bulan yang akan datang.
Tapi Pak Airlangga nampaknya bersemangat sekali begitu ya, Pak Safir.
Kami memandang positif ya apa yang disampaikan Pak Erlangga sebagai wujud ya tanggung jawab juga Golkar telah mengantarkan bersama partai-partai lain ya.
Pan dan lain sebagainya mengantarkan Pak Prabowo menjadi presiden.
Dan tentu bertanggung jawab juga dalam konteks menjalankan roda pemerintahan ke depan.
Semangat yang baik menurut saya, nggak ada masalah ya.
Cuma memang kami perlu jelaskan bahwa pembahasannya setahu saya belum saat ini ya.
Tapi ancar-ancarnya sudah untuk posisi-posisi strategis begitu, Mas Habib.
Ya kalau di antara para bos bos kan sudah.
Tapi mana beranilah model eselon 3 kayak saya, kayak Pak Daulay lah eselon 1 di partainya gitu kan.
Beliau itu kan sudah level jenderal kalau di partai politik.
Kalau kita ini kan level kombes.
Mas Umam, bagaimana Anda menilai ini?
Masih sekitar 7 bulan lagi sampai nanti akan ada pelantikan.
Aktivitas ini memang telah ia lakukan sejak puluhan tahun lalu.
Karena nenek Holipah merupakan penjual bunga keliling.
Yang kerap mengumpulkan sejumlah bunga untuk dijual ke pasar maupun dari rumah ke rumah hingga ke desa lain.
Penghasilannya sebagai penjual bunga memang tidak besar.
Namun Nenek Holipah berhasil menyisihkan uang 10 hingga 20 ribu rupiah per hari.
Selama belasan tahun untuk bisa berangkat haji.
Agar uangnya cepat terkumpul, Nenek Holipah juga rutin ikut arisan di kampungnya.
Saat dapat arisan, ia langsung menabungkan semua uangnya melalui keponakannya.
Alhasil, setelah 12 tahun lebih menabung, tahun ini ia bisa naik haji.
Biasanya mengumpulkan uangnya berapa, Bu?
Sajuta jhâ' rèng karo ollèna arisan.
Arisan yasinan mon malem Selasa.
Dititipkan ke saya untuk ditabungkan.
Bu, ini perasaannya gimana Bu bisa naik haji untuk tahun ini, Bu?
Jeneng sali sadian bunga.
Saat ini pihak keluarga mulai mempersiapkan kebutuhan Nenek Holipah di Tanah Suci.
Mulai dari pakaian, masker, obat-obatan, dan kebutuhan lainnya.
Sebab Nenek Holipah akan berangkat haji sendiri tanpa didampingi oleh keluarganya.
Pihak keluarga menitipkan Nenek Holipah kepada petugas haji dan KBIH yang membawanya.
Nenek Holipah akan berangkat ke Tanah Suci pada tanggal 20 Mei mendatang melalui embarkasi Surabaya.